Gunung Anak Krakatau yang berada di perairan Selat Sunda dilaporkan erupsi menyemburkan kolom abu pekat setinggi 200 meter ke udara.
Meski begitu, masyarakat di sekitar pantai pos pemantau Gunung Anak Krakatau di Serang, Banten terpantau masih beraktivitas normal.
Gunung Anak Krakatau kembali erupsi mengeluarkan semburan abu vulkanik berwarna merah abu pekat pada Kamis siang setinggi 757 meter di atas permukaan laut.
Gunung api yang berada di tengah laut ini tercatat mengalami gempa tremor dua kali.